Kementerian Dalam Negeri sudah memecat staf yang mengetik surat ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dengan kepanjangan Komisi Perlindungan Korupsi.
Staf itu merupakan tenaga honorer yang baru bekerja 3 bulan.
Dirjen Politik dan Pemerintahan Umum Kemendagri Sudarmo mengatakan.
Staf ahli daya itu sebenarnya bukan secara khusus bertugas di bagian surat menyurat.
Surat yang diterima KPK pada 7 Juni lalu tersebut.
Kenapa tidak diperiksa ya menjadi pertanyaan saya kemudian sebelum diberikan ke KPK?
Ternyata langsung dikembalikan.
Dari outsourcing atau pegawai honorer, khususnya dari stafnya Direktur Kewaspadaan Nasional.
Di bawah Direktur Jenderal Politik dan Pemerintahan Umum.
Nah, ini yang apa, nah di sini ada miss ya.
Akhirnya tanpa ada pengawasan, tidak ada pengecekan, check and recheck.
Nah, langsung dikirim.